Segara Geni, ilmu apa yang dimiliki bocah itu?
Kenapa berkali-kali terkena jurus itu?
Aku tidak mengalami luka dalam.
Padahal tenaga dalamku sudah terserap habis.
Apa yang terjadi?
Baiklah, kau bisa saja menahan ajian Segara Geni.
Tapi sekarang kau rasakan ajian ini.